Lantas apa saja dampak pelemahan nilai tukar rupiah ini terhadap perekonomian Indonesia dan masyarakat?
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Selamat pagi, Mas Bima.
Mas Bima, kalau bicara mengenai rupiah, selalu yang menjadi headline adalah faktor eksternal.
Tadi banyak sekali analisa terkait dengan pelemahan rupiah ini.
Kambing hitamnya adalah kebijakan The Fed sendiri yang sudah menaikkan 3 kali bahkan suku bunganya.
Anda melihat seperti apa faktor eksternal sendiri, Mas?
Ya, jadi faktor eksternal memang cukup beragam, cukup kompleks.
Salah satunya juga karena adanya fluktuasi dari harga komoditas.
Itu tentu berpengaruh negatif terhadap defisit migas yang kemudian meningkat.
Itu bisa ditutupi selama semester 1 ini dari kenaikan harga batubara kemudian CPO.
Tapi ternyata tidak berlanjut lama setelah harga CPO-nya mulai.
Mengalami pelemahan, ada korelasi juga terhadap pelemahan nilai tukar rupiah.
Kemudian yang berikutnya lagi adalah kondisi di China atau Tiongkok ini sangat berpengaruh terhadap ekonomi Indonesia.
Sehingga investor tidak hanya melihat situasi domestik Indonesia.
Inflasi kita memang naik walaupun tidak setinggi di negara-negara maju lainnya seperti Amerika Serikat.
Tapi yang mereka lihat adalah bagaimana korelasi antara kondisi ekonomi, internal politik,
bubble property juga yang ada di china
Properti juga yang ada di Tiongkok itu berpengaruh terhadap neraca dagang ke depannya.
Dan juga berpengaruh terhadap dari investasi di 2022.
Berikutnya tentu faktor dari domestik yang juga berperan penting.
Selama ini kita ditopang oleh harga komoditas yang meningkat.
Menyumbang devisa dari sektor komoditas cukup besar, devisa ekspor.
Tapi di sisi yang lain kita melihat moderasi harga komoditas mulai terjadi.
Harga minyak mentah.
Masih cukup tinggi, masih di 80 sampai 90 dolar per barel.
Tetapi kalau kita perhatikan di beberapa komoditas mulai terjadi fenomena decouple.
Artinya harga minyak mentahnya tetap tinggi.
Tapi komoditas ekspor Indonesia beberapa justru mengalami penurunan dalam hal harga.
Juga volume permintaan.
Jadi ancaman resesi bisa menurunkan permintaan dari komoditas.
Ini yang bisa mempengaruhi juga stabilitas kurs rupiah dalam jangka menengah.
paling tidak sampai dua ribu dua puluh empat
Nah, jadi ditambah juga tahun depan ini kan juga ada tahun politik.
Yang biasanya bagi investor sama FDI atau investasi langsung.
Mereka cenderung melakukan kehati-hatian.
Ada beberapa bahkan yang wait and see dulu menunggu kepastian dari kebijakan pasca pemilu misalnya.
Ada juga yang kemudian lebih mengamankan aset di instrumen-instrumen yang dianggap berdenominasi.
Pada dolar.
Mas Bima, dengan kompleksitas tadi eksternal, internal.
Lalu pemerintah melakukan beragam kebijakan.
Di antaranya melalui bauran kebijakan intervensi di pasar.
Lalu bagaimana Anda melihat ini, Mas?
Ya, pertama dari sisi suku bunga ya.
Suku bunga kita melihat bahwa apa yang dilakukan Bank Indonesia.
Dengan menaikkan suku bunga secara kontinu dan juga relatif agresif ya, 50, 25.
lima puluh dua puluh lima basis point kenaikannya
Itu bisa memperlebar spread atau jarak antara suku bunga acuan Indonesia.
Dengan suku bunga dari negara maju, dari Fed rate.
Tapi ini pun juga tidak cukup.
Dari instrumen moneter ini harus didukung juga oleh relaksasi relaksasi di sisi fiskal.
Salah satunya adalah menjaga pertumbuhan ekonomi yang relatif lebih positif.
Bisa terjaga di 5%.
Caranya adalah dari sisi relaksasi pajak.
Jadi moneter tidak bisa berdiri sendiri.
Kemudian relaksasi pajak misalnya terkait dengan lebih banyak lagi devisa hasil ekspor.
Dari batubara, dari komoditas perkebunan.
Itu yang bisa segera dikonversikan ke kurs rupiah.
Ini yang salah satu yang jadi PR sejak lama.
Itu butuh insentif dari sisi fiskal.
Kemudian juga kita melihat kalau ada ancaman resesi.
Maka akan terjadi pengalihan basis produksi.
Relokasi pabrik dari negara-negara yang terkena resesi.
Ini mau pindah ke mana basis produksinya.
Nah, ini tentu kesempatan juga untuk menangkap devisa dari sisi realisasi investasi asing.
Nah, ini yang perlu kemudian direncanakan kawasan industrinya, infrastruktur pendukungnya.
Dan ini artinya harus ada penguatan secara fundamental.
Dan terakhir saya kira yang bisa dilakukan ya oleh Bank Indonesia dan pemerintah.
Itu bagaimana juga melakukan dedolarisasi.
Atau menurunkan ketergantungan pada dolar Amerika Serikat, memperbanyak transaksi dengan mata uang lokal.
Bahkan juga bisa dengan cara melakukan imbal dagang ya atau counter trade.
Jadi kalau kita beli barang dari luar tidak perlu mengkonversi dolar.
Barter barang dengan barang.
Itu mungkin yang juga harus didorong.
Ya, Mas Bima, dengan beberapa variabel yang tadi Anda katakan.
Variable mungkin yang terakhir yang saya rasakan.
Masih bisa dalam waktu dekat bisa dilakukan untuk memantau dan mengontrol dolar.
Lalu dengan kebijakan tadi relokasi.
Sementara kita tahu investor melakukan risk off.
Tidak ingin menempatkan dananya di emerging market.
Di negara-negara berkembang seperti Indonesia.
Tapi di satu sisi tadi Anda katakan.
Pemerintah harus membangun infrastruktur.
Kemudian membangun relokasi.
Bagaimana kondisi ini bisa dijembatani, Mas?
Ya, kalau melihat memang yang terjadi risk off.
Ataupun yang terjadi pelarian ke safe haven.
Instrumen berdenominasi dolar adalah di pasar keuangan.
Yang sifatnya adalah investasi langsung.
Di luar dari portfolio keuangan.
Ini kan tercermin juga dari laporan KPM.
Bahwa terjadi pertumbuhan realisasi investasi yang cukup tinggi.
Itu kita akui sebagai sebuah prestasi.
Di tengah ancaman resesi global.
Jadi investasi langsung inilah yang kemudian bisa didorong.
Tapi dengan bantuan dari bauran kebijakan moneter dan fiskal.
Serta disiapkan juga.
Contohnya kalau misalnya melihat relokasi pabrik yang paling dekat.
Dan sedang kita siapkan adalah.
Relokasi untuk mobil listrik, ekosistem baterai.
Bahan baku nikelnya ada di Indonesia.
Dan tinggal Indonesia juga punya pengalaman cukup lama.
Sebagai salah satu hub manufaktur otomotif.
Selain dari Thailand ya kalau di Asia Tenggara.
Itu bisa dimanfaatkan pengalaman tadi untuk membangun industri baru.
Yaitu industri yang berkorelasi dengan.
Energi bersih, mobil listrik ataupun baterai.
Nah, ini momentum ini.
Sehingga kalau kita lepas momentum ini,
Nanti akan diambil oleh negara lain yang lebih siap.
Contohnya adalah Vietnam di kawasan Asia Tenggara.
Jadi dengan momentum yang sangat sempit.
Harus segera berkejaran dan tentu.
Masalah rupiah kadang-kadang kita melihat ini.
Oh, ini masalah bank sentral, masalah pemerintah pusat. Tidak.
Tapi masalah rupiah, masalah transaksi berjalan.
Itu juga kewajiban tanggung jawab dari pemerintah daerah.
Ada investor mau masuk, mau investasi.
Bawa miliaran dolar.
Pertanyaannya pemerintah daerahnya siap atau tidak.
Nah, menerima dolar sebesar itu kan begitu.
Jadi ini adalah kerjasama dari bauran semua pihak saya kira.
Terutama investasi langsung.
Baik, terima kasih Mas Bima Yudhistira.
Untuk perbincangannya pagi ini terhadap.
Pelemahan rupiah dari dolar Amerika.
Serikat. Selamat pagi, Mas.